Di tengah upaya pemerintah untuk meningkatkan kualitas pendidikan,
Ternyata masih terdapat sarana prasarana belajar di Indonesia yang kondisinya memprihatinkan.
Di Karawang, sebuah bangunan sekolah dasar, dinding serta atapnya rapuh dan berlubang.
Kondisi ini diperparah dengan minimnya tenaga pengajar dan fasilitas belajar jauh dari kelayakan.
Beginilah kondisi bangunan Sekolah Dasar Negeri Kutamekar 1.
Kelas jauh di Kampung Gintung, Desa Kutamekar, Kecamatan Ciampel, Kabupaten Karawang.
SD negeri yang memiliki 3 ruang kelas ini, kondisi bangunannya sangat memprihatinkan.
Sejumlah dindingnya berlubang dan hanya ditutup sementara dengan menggunakan triplek atau kayu bekas.
Sekolah ini juga tak berubin dan hanya berlantai tanah.
Sementara atap bangunan sebagian sudah rapuh dimakan rayap.
Dan setiap saat bisa mengancam keselamatan para siswa yang tengah belajar.
jika dikonsumsi dengan kondisi bangunan
Hujan turun, air dengan mudah masuk ke dalam ruangan kelas melalui atap yang bocor.
Saat ini Sekolah Dasar Negeri Kutamekar 1 memiliki 32 murid.
Yang terdiri dari siswa kelas 1 sampai kelas 6.
Namun karena hanya memiliki tiga ruangan, dua kelas terpaksa harus digabung ke dalam satu ruangan.
Tidak hanya itu, fasilitas belajar para siswa pun kurang memadai.
Sejumlah meja dan kursi telah rusak, termasuk buku-buku pelajaran.
Meski kondisinya sangat memprihatinkan, para siswa tetap semangat untuk belajar di sekolah ini.
Sedih gitu, pengen sekolahnya dibangun lagi.
Guru di sini gurunya juga kurang, bukunya juga, buku pelajaran juga kurang.
Harapan pengen terus maju.
Pengen terus sekolah.
Untuk sekolah ya.
Harapan saya.
Seperti orang pintar gitu. Pengen jadi orang pintar. Terus harapan sekolah dari sekolahnya ini pengen dibikin seperti apa sekolahnya?
Bagus.
Sekolah Dasar Negeri Kutamekar 1 memiliki dua guru yang berstatus sebagai tenaga honorer.
Fatmawati salah satunya.
Sudah 12 tahun ia mengabdikan dirinya mengajar di sekolah ini.
Pada awalnya sekolah ini memiliki tiga orang tenaga pengajar.
Namun sekitar tahun 2013, salah seorang pengajar keluar dan kini tersisa dua orang.
Di tahun 2015 hingga 2017, Fatmawati bahkan pernah mengajar sendiri untuk 6 kelas.
Ya begini kalian tambah tahun, udah berapa tahun, 9 tahun.
Jadi sampai sekarang belum ada renovasi dari pihak mana pun.
Kalau dari pemerintah ya secara ininya nggak mengajukan.
Ngobrol gitu kalau keadaan sekolah kami keadaannya sudah.
Begini gitu, tapi belum ada tanggapan dari pihak luar.
Sungguh ironis memang.
Sekolah yang berdiri di tengah hutan dan bertetangga dengan sejumlah kawasan industri.
Serta hanya berjarak puluhan kilo dari pusat kota, luput dari perhatian.
9 tahun kondisi sekolah rusak, namun tak kunjung direnovasi.
Para siswa dan guru hanya bisa berharap ada bantuan secepatnya dari pemerintah atau pihak mana pun.
Agar sekolah cepat direnovasi dan diberikan fasilitas belajar yang memadai.
Dian Firmansyah, Karawang.